Besok saya dengan istri saya akan ke sana. Kami mau lihat bagaimana orang diterapi listrik. Nggak, sebentar, sebentar, Pak. Bapak memberikan terapi listrik buat Lia, Pak. Begini, Pak. Sepertinya Lia

Banyak salah sama kamu. Lia, ibu udah gak sabar pengen sama-sama kamu lagi, nak. Ada yang aneh dari
Pemulung itu. Apa ya?
Untunglah, sepertinya dia nggak curiga.
Bisa gawat kalau dia tahu ini aku.
Ngapain Om di sini?
Belum puas bikin Lia menderita terus.
Bukan urusan kamu.
Enggak apa kok.
Lepasin! Lepasin!
Lia.
Lepasin.
Ibu.
Ibu!
Lia! Lia! Ibu! Lia! Ibu! Tante, biar aku aja yang ngejar, Tante.
Akhirnya aku ketemu kamu juga kan?
Kamu memang nggak bisa jauh-jauh dari aku.
Kamu tuh keterlaluan, tau nggak?
Kali ini aku nggak akan biarin kamu lolos.
Saya lepasin.
Kamu kayak gembel.
Gak apa-apa deh. Hah?
Eh, lang, lang.
Udah lah, udah.
Kita harus kejar mereka lagi.
Kaki lu tuh cedera.
Kalau kita kejar mereka, mau apa jadinya?
Lagi pula kita juga udah ngeliat kan alamatnya mereka di stiker mobilnya mereka.
Ya Allah, tempat apa ini?
Ya ampun, kenapa mereka kelihatan ketakutan gitu?
Kenapa mereka semua kayak mayat hidup?
Saya nggak mau. Saya nggak mau.
Itu apa? Orang itu diapain?
Itu adalah hukuman buat orang-orang gila yang tidak bisa dihukum.
Supaya dia bisa disiplin, dia bisa nurut. Jadi kamu jangan bertindak macam-macam.
Itu jahat banget, itu gak manusiawi, tau nggak?
Iya, kita memang tidak manusiawi.
Makanya kalau kamu macem-macem, kamu tahu sendiri akibatnya.
Iya. Iya.
Iya.
Pak, Bapak minum dulu ya, Pak ya. Pak.
Bapak namanya siapa, Pak?
Ngapain dibawa ke sini, Bang?
Udah lah, diem aja loh.
Kalau kita terima dia, kita bakalan dapat duit gede.
Kenapa kamu sejahat itu sih, Zen?
Jangan keluarin Lia dari situ.
Dia nggak pantas di situ, dia nggak pantas digituin.
Zen! Zen!
Aku bebasin dia.
Kamu jangan nangis.
Aku jadi sedih ngeliatnya kalau begitu.
Kamu kangen kan sama Lia?
Oke, aku akan telepon dia.
Biar kamu tahu.
Dan apa yang akan terjadi sama dia?
Kamu tunggu di sini.
Kamu dengar? Saya akan telepon.
Biar kamu tahu keadaannya gimana.
Dan apa yang akan terjadi sama dia?
Ada apa nih, Pak?
Kami mau lihat bagaimana orang.
Bapak memberikan terapi listrik.
Buat Lia, Pak.
Lia tidak perlu diterapi listrik.
Seperti itu, Pak. Bahkan dia tidak ada tanda-tanda.
pokoknya sekarang saya nggak mau tahu
Kamu harus terapi listrik Lia. Kamu bikin dia kayak mayat hidup.
Kamu mau duit kamu?
Nah, makanya jangan bantah.
Kenapa sih kamu sekejam itu sama

Aku mohon jangan gitu sama Lia, Zan.
Anak aku, Zat.
Aku mohon keluarin dia dari situ, Zen.
Kamu
Kenapa saya
Saya.
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu selalu merhatiin Ria.
Kamu gak pernah merhatiin saya, Ranti.
Aku akan lakukan apa pun.
Kamu jangan sakitin Lia. Sana.
Nggak bisa. Saya akan lakukan apa aja untuk Lila.
Karena kamu nggak pernah merhatiin saya.
Kamu selalu perhatiin dia.
Jadi sekarang terserah saya.
Terlambat. Ayo ikut. Ayo. Ayo.
Mas Hendra.
Ayo.